Inilah sekumpulan orang yang mencoba peruntungan untuk pulang menuju kampung halaman mereka di Tasikmalaya melalui jalur tol Cikampek.
Mereka menumpang mobil kendaraan pribadi berplat hitam yang menawarkan jasa pulang kampung di tengah masa pandemi.
Informasi tersebut didapat tim CNN Indonesia melalui perbincangan dengan sejumlah penumpang.
Kami memutuskan tidak menunjukkan identitas sebagai wartawan agar mereka lebih terbuka memberi informasi.
Salah seorang penumpang mengaku mendapatkan informasi tentang jasa ini dari media sosial.
Orang yang enggan disebutkan identitasnya ini mengaku harus merogoh kocek sebesar Rp350.000 untuk pulang ke Tasikmalaya.
Ia dan sejumlah orang lain yang ikut dalam jasa travel ini terpaksa pulang ke kampung halaman di tengah larangan mudik lantaran sudah kehilangan.
Mata pencaharian di Jakarta. Sebelum berangkat, mereka berkumpul di rest area kilometer 19 Tol.
Jakarta Cikampek sejak siang hari. Namun mereka baru bergerak memulai perjalanan bertepatan
Dengan waktu berbuka puasa. Ya, saat ini saya sedang mengikuti mobil berplat Z.
Yang diduga mengangkut rombongan tujuan Tasikmalaya, dan menurut penelusuran kami tadi, sejumlah rombongan
Ini mulai menunggu di rest area kilometer 19 tol Jakarta Cikampek sejak pukul 12 siang hari.
Namun baru meninggalkan rest area sekitar pukul 17.50 sore. Ini diduga merupakan sebuah strategi yang dilakukan.
Untuk memanfaatkan lengangnya penjagaan yang diharapkan terjadi jelang waktu berbuka puasa.
Namun kita lihat apakah mobil ini akan lolos atau tidak di pos penyekatan Tol Cikarang Barat, pos penjagaan pertama dari arah Jakarta.
Dari pantauan tim CNN Indonesia di sekitar pukul 18 waktu Indonesia Barat, penjagaan di pos penyekatan tol Cikarang Barat memang terpantau lebih lengang.
Mobil-mobil yang biasanya harus antri ketika melewati pos ini ternyata dapat memacu kendaraannya dengan lebih cepat.
saya sudah melewati pos penyekatan
Pos penyekatan di Tol Cikarang Barat dan hasilnya mobil berplat Z yang diduga mengangkut rombongan tujuan Tasikmalaya tadi yang saya ikuti.
Ini lolos dari pos penjagaan pertama dari arah Jakarta.
Adanya celah bagi para pemudik karena pos penyekatan lengang pada waktu berbuka puasa tidak ditampik Pamendal Pospam Penyekatan Cikarang Barat 3, Kompol Joko Sutriyono.
Sebagai evaluasi, Kompol Joko.

Telah berkoordinasi dengan Badan Pengatur Jalan Tol dan Dinas Perhubungan agar tetap ada personel yang siaga waktu berbuka puasa.
Kalau sistem saya rasa sama ya.
Itu tadi lah Mbak ya.
Kita ini kan manusia juga yang.
Seperti di bulan yang baik ini kan saatnya kita lagi berbuka, ada peluang.
Ada peluang atau kesempatan mereka untuk memanfaatkan kelengahan kita.
Meski ada celah.
Untuk pelanggar sejak pagi hingga pukul 18 pada Senin 4 Mei 2020 terpantau sudah ada 56 kendaraan umum.
Baik bus atau kendaraan jenis Elf dan 82 kendaraan pribadi yang diamankan di pos penyekatan Cikarang Barat. Adia Fitriana, Muhammad Iqbal, Cikarang Barat.